Dalam latihan Rabu pagi di kolam renang GBK Senayan, Jakarta,
Dari 6 perenang pelatnas Indonesia.
Hanya Triadi Fauzi yang tidak hadir karena alasan keluarga.
Program latihan yang diberikan pelatih Albert Sutanto dan Doni Utomo.
Lebih menekankan ke faktor teknik.
Sementara untuk perenang jarak dekat, speed dan power menjadi fokus utama.
PBPRSI juga telah menyusun rencana training camp.
Dari Januari hingga Juni tahun depan ke Australia.
Kemudian dilanjutkan ke Amerika Serikat.
Tentunya sparring partner dan persaingan ya.
Karena yang lebih menjanjikan di sana.
Karena kan semua akan arahnya ke sana.
Dan banyak juga perenang-perenang dari tetangga kita juga latihannya di sana juga.
Jadi kita pengen ada kompetisi dan kita bisa pantau juga.
Lebih persaingan di pertandingannya juga lebih ketat lah.
Daripada kita lomba-lomba di Asia Tenggara.
Kan mereka ini sudah tingkatnya sudah di atas itu.
Di sela-sela training camp ini,
Para perenang Indonesia akan mengikuti kejuaraan di Jepang pada bulan April dan Juni.
Yang juga merupakan kualifikasi Olimpiade Tokyo 2020.
Perenang Indonesia diharapkan dapat menembus kualifikasi limit A.
Dan lolos langsung ke Olimpiade.
Target aku sendiri pengen mecahin rekornas aku dulu sih di 200 meter gaya ganti.
Jadi untuk limit A masih lumayan jauh.
Tapi mungkin insya Allah 4 tahun kemudian Olimpiade selanjutnya.
Selain Farel Armandio Tangkas,
Perenang pelatnas Indonesia sudah menembus kualifikasi limit B.
Tapi belum pasti bisa tampil di Olimpiade.
Indonesia masih bisa memilih opsi wildcard.
Dengan fasilitas itu,
Satu perenang putra dan putri Indonesia bisa tampil di Tokyo tahun depan.
Erlangga Wisnuaji, Evan Askam, Jakarta.